Tadi encing denger.
Lo kayaknya telepon si Oki ya.
Kalau lo demen sama lelaki.
Terus kenapa lo tiba-tiba kepikiran kayak gitu?
Ternyata hal yang selama ini gue lakuin tuh salah, Boy.
Hal yang selama ini gue lakuin malah berbalik jelek ke gue.
Setelah apa yang dia udah dapat.
Dia sekarang malah gak ngizinin gue buat pacaran sama Bebek Melmel.
Semua nggak sesuai dengan perjanjiannya.
Itu baik sama lo.
Terus ngebolehin lo pacaran.
Mungkin itu teguran dari Allah.
Orang itu harus ditegur dulu.
Alex.

Udah berapa kali ditegur sama.

Udah berapa kali dihukum juga kan.
Tapi sampai sekarang.
Mereka tuh gak sadar-sadar.
lo ngambek kecanda kali
Ngambek, bercanda kali.
mereka juga gak tau masalah kayak gitu kan
Kayak gituan. Udah.
Ih, sumpah ya, gue bete banget ya sama Bebe Pianian.
Gue ngerasa tuh Ian itu sok kegantengan gitu.
Gue sebagai sahabat lo, gue belain lo deh, Mel.
Siapa sih yang gak kesel kalau dicuekin sama alasan yang gak jelas gitu?
Bentar dulu deh.
Kita kayaknya nggak boleh langsung gituin Ian deh.
Soalnya kan kita belum tahu alasannya kenapa Ian tiba-tiba gituin Meli.
Ya Mel, bener tuh.
Tapi kalau menurut gue, lo tuh jangan dulu negative thinking.
Kemarin-kemarin kan gue sempet tuh negatif thinking sama Mondi.
Gara-gara gue gak tau alasan dia kenapa mutusin gue.
Tapi sudah itu akhirnya gue tahu semuanya.
Udah deh, semua itu cuma butuh proses, Mel.
Iya, Ray. Kan lo yang waktu itu juga ngajarin gue.
Ya kan? Masih pada ingat kan?
Gue minta doa nih sama kalian semua.
Semoga gue tuh balik lagi kayak dulu.
Teman-teman, kalian semua udah tahu belum?
Kalau Boy dapat beasiswa di luar negeri di universitas ke top daerah mana?
Wah, alhamdulillah banget. Selamat ya, Boy ya. Iya, makasih.
Boy, selamat ya. Aku ikut senang juga. Aku jadi makin bangga sama kamu.
Makasih ya. Cuman kan aku tuh belum wawancara sama universitasnya.
Jadi belum tentu keterima.
Ya ampun Boy, lo tuh masih aja kaku. Lo kan pinter, lo pasti keterima lah.
Ya.
Rev, gimana? Aku boleh nggak kuliah di sana?
Kamu pakai nanya aku segala sih? Emangnya aku siapa kamu? Ngapain coba kamu minta izin sama aku?
Ya kan kamu udah jadi kayak mama keduanya aku.
Jadi aku harus minta izin dulu dong sama kamu, gimana sih? Masa minta izin sama Ian?
Pokoknya aku akan dukung apa pun keputusan kamu. Lagian aku selalu percaya kok sama hati dan perasaan aku.
Ingat kan janji reboy kita?
Aku pengen kamu sama aku berjanji.
Ya, kamu berjanji kalau kamu tuh pengen menguatkan cinta kita.
Aku tahu, Rev. Mungkin kita bakalan jarang ketemu. Jarang tatap-tatapan kayak gini.
Nah, jadi aku tuh pengen banget, Rev. Kita harus tetap menguatkan hati kita.
Aku bersedia dan aku berjanji.
Kalau kita mencatat kisah cinta kita dengan nama Cinta Reboy.
Iya, aku ingat kok.
Duh, tapi kayaknya gue gak mungkin deh kuliah di luar. Kasian nyokap gue harus bayar utangnya ke Adriana.
Kamu kok malah ngelamun?
Oh iya, Rev. Nanti pas pulang sekolah, aku dipanggil sama kepala sekolah.
Mau wawancara sama universitas itu. Ya semoga aja aku keterima ya.
Amin. Doa aku selalu beserta kamu kok. Tapi maaf ya Boy, kayaknya aku gak bisa nungguin kamu deh.
Soalnya pulang sekolah kan aku harus langsung pulang, udah dijemput sama supir.
Ya udah, nanti kalau kamu udah sampai rumah aku telepon ya.
Sin, lihat deh. Tuh, si
Dia tuh bikin bete banget tau.
Nyebelin banget parah. Tadi aja gue ajakin ke sini dia gak mau.
Dia bilang katanya bete lah, gak mood lah. Sekarang apaan? Malah ke sini-sini juga.
Eh iya, makasih, Mas.
Mel, lu mendingan sekarang diam-diam dulu aja. Lo terima dulu aja Ian ngapain lo.
Ntar gue tanya-tanya dia sama Ian, gue bantuin sama anak-anak yang lain juga.
Ian kenapa sebenarnya sama lo, oke?
Jam segini kayaknya Bang Oki lagi istirahat sekolah ya.
Aku telepon aja kali ya. Semoga diangkat.
Halo, ya ada apa, Nadine?
Maaf Bang ganggu. Aku cuma pengen bilang makasih sama Bang Oki.
Ya ampun Nadine, masih kaku aja. Lagian juga woles kali.
Aku kan dari kemarin juga udah bilang makasih sama kamu.
Iya sih Bang, cuma kayaknya tuh aku belum cukup gitu bilang makasihnya.
Gimana kalau biar puas bilang makasihnya, ntar pulang sekolah aku traktir Bang Oki makan.
Udahlah, nggak usah lah, nggak usah repot-repot gitu.
Lagian juga aku nolong kamu kan karena udah semestinya kan.
Terus juga kamu udah banyak nolong kita kan buat ngebebasin Raya kemarin.
Nanti kalau sempet.
Aku mampir ke warung Babeh.
Kamu bikinin mie spesial buatan kamu yang paling aku suka.
Ya udah deh Bang Oki.
Yaudah sampai ketemu nanti ya, Bang.
Nadine sepupunya Babe.
Ngebet banget ngajakin gue makan.
Padahal sih gue nolong dia kan udah ikhlas gitu kan dari kemarin.
Dia juga udah bantu kita buat nyelamatin Raya.
Masalahnya gue tuh kemarin nolongin Nadine tuh bareng Willy.
Dia ngajakinnya malah gue doang.
Dia tuh suka sama lo.
Udah lo terima aja.
Anaknya baik kok. Udah.
Gue masih kepikiran nyokap gue.
Belum pikiran buat pacaran dulu.
Tadi encing denger.
Lo kayaknya telepon si Oki ya.
Kalau lo demen sama lelaki.
Itu sih boleh-boleh aja.
Ya tapi lu jangan terlalu agresif.
Ya, perhatian sih boleh.
Tapi juga nggak boleh kelebihan.
Coba seandainya Oki gak ngebales perhatian lo.
Ntar lo kecewa lagi.
Sama kemungkinan-kemungkinan buruknya.
Jangan cuma mikirin yang baik baik aja.
Yang indah-indah aja.
Lagian kan lu masih muda, Nadine.
Buat apa sih lo mikirin yang begitu-begitu?
Mendingan lu pikirin yang lain.
Yang lebih penting buat lo nanti ke depan.
Makasih ya, Cing.
Iya, pura-pura jadi pacar gitu kan. Udah coba.